Ini. Naasnya praktek ini berkali-kali menjadi motif kejahatan dan penipuan yang memakan banyak korban.
Kasus terakhir adalah penipuan terhadap para pengikut Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Sang Kanjeng disebut-sebut memiliki kelebihan spiritual dan mampu melipat gandakan uang.
Mereka yang percaya bahkan rela menjual sawah, tanah, dan aset lainnya.
Lalu kemudian menyerahkan hasil penjualannya kepada sang kanjeng.
Fenomena apa yang sebenarnya terjadi?
Mengapa masih ada yang memilih jalan bernilai irasional ini?
Ulasan kami malam ini.
Sebelum kita lebih banyak mengulas fenomena klenik yang kian marak di masyarakat.
Terlebih dahulu saya mengajak Anda melihat kilas informasi dari Kepercayaan Klinik.
Yang cukup menyita perhatian publik.
Karena ternyata klenik bisa jadi bara konflik.
Dugaan penipuan dengan modus penggandaan uang yang dilakoni Dimas Kanjeng Taat Pribadi mulai terkuak.
Polisi menyita tiga jubah berkantong yang diduga milik pendiri dan pemilik Yayasan Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi ini.
Terdapat sejumlah kantong pada setiap jubah bagian dalam.
Samping kanan, dan juga samping kiri.
Polisi memperkirakan tiap kantong bisa menyimpan 50 juta rupiah.
Taat Pribadi rupanya memang eksklusif.
Ia tidak seperti sales perabot rumah tangga yang mudah melakukan demonstrasi produknya.
Saat ditantang menggandakan uang,
Taat berkilah bahwa si jin peliharaannya.
Ngambek akibat penggerbekan polisi.
Ketika diminta mendemonstrasikan kemampuannya menggandakan uang.
Sang Kanjeng menolak.
Ia beralasan tak bisa lagi menunjukkan kemampuannya menggandakan uang.
Lantaran jin ifrit yang selama ini membantu sudah kabur setelah terkena gas air mata polisi.
Saat penggerbekan di padepokannya 22 September lalu.
Nampaknya belum pernah ikut demonstrasi.
Dimas Kanjeng Taat Pribadi bahkan membantah jubah berkantong digunakan untuk aksi menggandakan uang.
Di hadapan pengikutnya.
Dan seolah penuh misteri, Dimas Kanjeng enggan membeberkan rahasia penggandaan uang.
Ini sangat rahasia.
Banyak yang menduga jubahnya mampu menyimpan uang hingga puluhan juta rupiah.
Namun dugaan itu ia bantah mentah-mentah.
Iya, nggak ada.
Ya, karena penasaran dengan jubah bertuah itu, kami secara khusus mengirimkan tim kami.
Langsung untuk menyelidiki jubah Taat Pribadi ini.
Dan temuannya bisa jadi membuat Anda tercengang.
Yang menjadi rasa penasaran masyarakat adalah kantong yang berada di samping atau belakang.
Saya akan tunjukkan apakah kemudian di jubah ini ada kantong yang dituduhkan oleh berbagai pihak terkait.
Dugaan penipuan yang dilakukan oleh Taat Pribadi.
Di kiri jubah ternyata sama sekali tidak ada kantong bahkan.
Begitu juga di sebelah kanan jubah, posisinya sama.
Hanya ada jahitan solid dan sama sekali tidak ada kantung.
Nah, saya akan tunjukkan posisi di belakang.
Banyak pihak yang menuduhkan misalnya di belakang ada kantung yang ukurannya cukup besar.
Untuk menampung uang ratusan juta.
Ternyata saya juga menyaksikan tidak ada kantung di belakang jubah ini.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat langsung juga apakah di balik jubah ini.
Juga ada kantung yang diduga menyimpan begitu banyak uang atau barang-barang lain.
Yang selama ini diberikan Taat Pribadi kepada para santrinya.
Saya tidak melihat kantong di sini dan saya juga tidak melihat kantong di sisi lainnya.
Mungkin saja jubah yang dimaksud bisa menampung 50 juta rupiah sekali bawa.
Bukan jubah yang tadi, atau barangkali memang tidak ada kantungnya.
Sehingga memang uang itu bisa digandakan oleh Taat Pribadi.
Apa pun itu, saya tidak mau berspekulasi karena semua itu yang tahu hanya Taat Pribadi.
Orang kepercayaannya dan tentu saja Tuhan Yang Maha Kuasa.
Dan untuk pembuktiannya, mari kita serahkan saja pada hasil pemeriksaan polisi.
Selain kasus Dimas Kanjeng Taat Pribadi, belum lama ini kita juga mendengar cerita seorang Gatot Brajamusti.
Tapi beberapa ritualnya dinilai menyimpang.
Praktik menyimpang Gatot dilaporkan ke polisi oleh mantan muridnya yang juga seorang penyanyi, Reza Artamevia.
Reza merasa ditipu Gatot dengan ritual menghisap aspat yang belakangan disebut sebagai barang haram sabu.
saya memang tidak tahu
Saya memang tidak tahu kalau itu sabu dan saya hanya tahunya asbab ya.
Tidak hanya ritual menghisap aspat, Gatot Brajamusti juga diduga melakukan
Berkedok ritual, Gatot diduga melancarkan upaya praktik seks menyimpang yang mengerikan.
Alhasil Ketua Komisi Nasional Perlindungan Anak menyebut Gatot layak dapat hukuman kebiri.
Bukan tanpa alasan, Komnas Anak katanya pernah mewawancarai korban yang diduga telah diperkosa Gatot.
Dengan iming-iming untuk dijadikan model.
Saat itu korban masih duduk di bangku SMA.
Itu belum cukup.
Ada korban lain yang juga melaporkan pernah dipaksa mengkonsumsi narkoba dan melakukan hubungan seksual.
Di hadapan sejumlah orang.
Merupakan tindak pidana yang luar biasa.
Oleh karena itu Komnas Perlindungan Anak mendukung secara penuh Polda NTB untuk menjerat saudara Gatot.
Sesuai dengan perbuatannya tentu ya, sesuai dengan perbuatannya.
Maka dia konsekuensinya dihukum dengan digunakan pasal-pasal berlapis.
Urusan klinik yang misterius ini memang menarik untuk dicermati.
Apalagi saya sudah kedatangan seorang kawan yang konon kabarnya.
Non ini memiliki penerawangan khusus soal klenik.
Kita buktikan saja langsung kebenarannya.
John Budi Maritalos Saragih ya, Salim bin Abi Thalib Marpaung B.
Katanya Anda paham soal klinik ini.
Oh, betul sekali.
Apalagi yang gitar saya dapat ini sebetulnya gitar yang tidak sembarangan gitar.
Ini saya dapatkan gitar ini waktu itu malam satu suro.
Tepat jam 12 malam, saat itu suasana gerimis.
Orang-orang semua pada tidur.
Nggak ada yang memberikan, saya ambil.
untung yang punya sudah tidak ada
Udah nggak ada ya.
Itu memang nggak ada kayunya tuh.
Kalau orang yang punya penglihatan indera ke 6,5 itu pasti ada kaca.
Saya juga punya sebuah lagu.
Ada hubungannya antara klinik sama musik?
Ada sebuah nada-nada misterius, mistis.
Yang nada tidak kelihatan.
Kamu akan dengar sebuah lagu dari saya nih.
Oh, kalau Anda punya kesaktian, itu pasti akan dengar lagu saya itu.
Benar, itu lagu yang cukup melodis.
Coba sekarang pura-pura deh.
Pura-pura saya punya keahlian.
Pura-pura sakti.
Iya, pura-pura sakti.
Bapak Vito sakti ya.
Jadi lagunya seperti itu.
Dua dong jadi.
Kau gadisku yang cantik.
Coba lihat aku di sini.
Di dalam hatiku.
Itu beda lagunya.
Namanya di tailor, penjahit lagu.
Apa yang mau ditanyakan pada malam hari?
Tapi pernah punya pengalaman.
Soal mistik dan gaib ini.
Kalau itu sebetulnya soal mistis itu kan ada di daerah-daerah biasanya tuh yang di pelosok-pelosok.
Karena dari mereka sendiri ya kayak, ah jangan main maghrib-maghrib nanti kesambet.
Jangan dari pintu, nanti jodohnya susah.
Tapi itu juga di daerah-daerah pelosok-pelosok yang lain, daerah-daerah punya di Indonesia.
Saya menilik dari sebagai seorang seniman, tidak dari hal gaibnya, dari soal musiknya.
Karena setiap kesenian di daerah-daerah kita itu ternyata menjadi sumber inspirasi.
Grup band papan atas dunia.
Itu lagu Perahu Layar.
Bon Jovi, Pak Pif, itu terinspirasi dari lagu ini.
Yang lagunya gini Bon Jovi.
coba kita dengerkan
It what you said. Biak biuk biak banyu segara ora jemu-jemu karo mesem guyu.
Begitu, Pak Fit.
Itu juga terinspirasi dari lagu ini?
Masih banyak lagi.
Bapak mau satu hari juga boleh. Coba satu lagi,
coba satu lagi
satu lagi sebelum kita break nih
Oke, ada satu lagi yang cukup fenomenal.
Ternyata terinspirasi dari lagu Jawa Barat.
Tepuk tangan.
Tapi kembali deh.
Waktu ini saya mau tanya pendapat Mudi aja. Waktu kasus Gatot Brajamusti.
Pernah nonton nggak? Oh, pernah. Pernah nonton ya. Kenal Reza? Reza nggak kenal tapi tahu. Tahu ya. Kalau
Taat Pribadi, penggandaan uang. Percaya nggak sih, Mudi pernah menggandakan uang?
Tidak, tapi menggandakan orang bisa. Gimana caranya? Ya, nikahin anak orang terus punya dua, Gampang. Punya anak. Iya. Tapi pernah percaya
Nggak sama hal-hal yang mistik seperti itu? Kalau yang seperti itu, karena itu barang nyata mungkin.
Tidak percaya. Tapi kalau mungkin kayak kena tulahnya atau apa karma kayak gitu, mungkin saya percaya itu. Itu.
Nggak ada hubungannya sama klenik kan? Betul. Baik. Tetaplah bersama kami, kami akan kembali.
Kesayanganku. Iwak peyek, iwak peyek. Sedang apa diri?
Harap kau mendengar, oi ayam den lape, oi oi ayam den lape.
Tepuk tangan nggak marah Pak Vito? Terima gaji Pak Vito, terima gaji. Ini juga termasuk bagian dari musik yang mistis.
Mesti. Karena dari Jawa Timur ke Sumatera Barat. Sumatera Barat, betul sekali. Masih ingat Ponari? Ponari ingat, ingat.
Anak kecil yang sakti itu. Yang punya batu ajaib yang dicelupkan ke dalam air. bisa Orang katanya gitu.
Dan bisa sebenarnya bisa dua sih, bisa nyembuhin orang dengan air, bisa nimpuk buat nimpuk juga. Oh iya, terima gaji.
Nah, ini kita akan melihat bagaimana sosok Ponari sekarang ini karena Ponari dulu sempat.
Menghebohkan dengan keberhasilan atau khasiat batunya yang konon kabarnya bisa menyembuhkan.
orang dan orang lainnya dan juga kemudian juga kemudian juga kemudian juga kemudian juga kemudian
Berkerumun di rumahnya untuk mendapatkan khasiat dan.
Kemujaraban batu tersebut. Tapi bagaimana nasibnya sekarang? Kita saksikan bersama tayangan berikut ini.
Suwarno dari Mojokerto dari angka 100 ke bawah, 3.600 ke bawah, 3.000. Sing sampun medal. Sing sampun medal. Ibu yang telah mendapatkan pengobatan, pintu keluar ada di belakang. Bantuan.
Timbangan agak diangkat sedikit. Dolan.
Rencang-rencange ngoten niki. Oh, juga masalah. Sore mlebu nih. Lho, seneng Fuad lho. Acting saya lho. Ting. Eh. Ayo.

Dengan modal hati-hati panjenengan bisa sampai tempat.
Nanti akan ditutup jam 4. Nggak sekolah hari
Kenapa kok nggak sekolah? Kebesaran. Diejek teman atau gimana? Kebesaran. Terlalu besar, nggak pede.
Kenapa nggak sekolah, Bu?
Sebenarnya kepingin, Mas.
Kerjaan keluarga ini apa, Bu?
Lha aku.
Lore Pengobatan Budi Mulia.
Klenik memang multidimensional.
Mulai dari dunia gaib.
Dunia nyata sampai dunia maya.
Saya jadi bertanya-tanya apakah urusan klinik ini.
Bisa dibuktikan secara ilmiah.
Lalu kenapa masyarakat mudah sekali terpengaruh?
Klenik yang ujung-ujungnya tak sedikit berimbas.
Pada penipuan ujungnya.
Entah konsumennya yang amatir.
Atau pelaku kliniknya yang amatir.
Agar masyarakat teredukasi,
Kita coba membahasnya langsung dengan
Para pakar yang sudah hadir di studio malam hari ini.
Ada Prof. Tamrin Amal Tamagola.
Atau ahli metafisika.
Sunarto dan Paranormal.
Prof Tamrin terlebih dahulu.
Canggih bangsa ini.
Teknologi sudah terpapar.
Ke semua lapisan masyarakat.
Masih dicintai dan diminati?
Bisa dijelaskan dengan mengurai tiga.
Yang pertama itu.
Tahap masyarakat di mana.
Masyarakat Indonesia secara keseluruhan itu berada.
Masyarakat Indonesia secara keseluruhan itu.
Memang sekarang berada pada masa transisi.
Dari masyarakat yang agraris tradisional.
menjadi masyarakat yang modern industrial
Masyarakat yang modern industrial.
Nah, dalam masa transisi itu.
Ada satu pola pikir.
Orientasi pola pikir yang khas.
Yaitu kalau di dalam sosiologi itu.
Disebut dengan pola pikir.
Jadi ada seorang sosiolog dari Prancis.
Namanya Aguskom.
Dia mengurutkan bahwa ada pola pikir tiga tahap.
Dalam setiap perkembangan masyarakat.
Dari pola pikir yang.
Dan yang akhirnya scientific.
Nah, kita itu berada pada tahap itu.
Nah, apa ciri dari pola pikir?
Itu percaya bahwa ada kekuatan-kekuatan.
Supernatural yang dipersonifikasikan.
Dalam berbagai macam bentuk.
Keris itu personifikasi dari kekuatan supernatural.
Di Mesir ada patung-patung.
Nah, orang percaya seperti itu.
Nah, kemudian pertanyaan berikutnya adalah.
Siapa kelompok-kelompok yang percaya ke
Terhadap hal hal yang seperti itu.
Kelompok-kelompok yang percaya itu.
Yang kita nggak bisa bilang secara positif.
Tapi bilang secara negatif.
Secara negatif artinya.
Mereka yang sebenarnya belum.
Mengacu pada pola pikir.
Selalu berdasarkan pengamatan.
Berdasarkan penaratan uluran.
Baru kemudian kita menemukan semacam hukum.
Yang mengendalikan peristiwa-peristiwa itu.
Nah, itu pekerjaannya ilmu pengetahuan.
Nah, jadi saya pikir kalau.
Mengacu pada pola pikir.
Yang ilmiah itu masih sedikit.
Keadaan yang seperti ini akan berlanjut.
Keniscayaan karena pola transaksi.
Transisinya masih ada di situ kita ya.
Ya, kita masih di tahap itu.
Kita sedang beralih sebenarnya.
Dari yang metaphysical ke yang scientific.
Tapi mereka yang.
Sebagian besar dari kita masih di.
Di dalam pola pikir yang metafisikal.
Yang saintifik itu hanya kelas menengah.
Itu pun sedikit sekali.
Tapi pertanyaannya mengapa kemudian.
Kelas menengah justru banyak yang menjadi korban.
Mengacu pada kasus terkini.
Dimas Kanjeng itu.
Nah, itu kita mengacu pada hal yang kedua.
Tadi kalau yang saya jelaskan pertama.
Adalah tahap masyarakat dan.
Jenis pola pikir yang dominan pada satu tahap.
Kalau kita mengacu kepada yang kedua.
Sudah diketahui kita dan sudah kita alami.
Sejak lama sekali.
Ada hubungannya dengan.
Atau ada hubungannya dengan.
Suatu kekuatan tandingan.
Terhadap satu kekuasaan yang resmi.
Dan itu biasanya terjadi di pusat-pusat kekuasaan.
Di pusat-pusat kesultanan besar.
Yang berjaya di Jogja.
Di Solo, di Kesultanan.
Ternate, di mana saja.
Itu kalau di situ ada suatu power.
Jadi kekuasaan resmi dari.
Negara gitu, apa kesultanan itu.
Nah, kemudian terjadi banyak intrik-intrik.
Yang di luar itu. Nah, untuk
Dari satu penguasa biasanya.
Itu lewat kegiatan-kegiatan.
Yang terselubung. Dan gerakan.
Terselubung itu biasanya.
Berguru kepada guru agama tertentu.
Atau berguru kepada.
Dukun klinik tertentu.
Nah, kita lihat bahwa ada beberapa kasus besar.
Itu terjadi pada saat.
Menjelang pilpres atau pemilu.
Di zaman Orde Baru.
Itu waktu menjelang pemilu, oh itu.
Banyak sekali uang yang dikucurkan.
Ke daerah-daerah pesantren.
Ataupun daerah-daerah yang
Sebenarnya untuk meraih suara aja.
Jadi ada hubungannya dengan kekuasaan.
Anda kan labelnya.
Masih paranormal ya? Masih.
Pada prinsipnya begini, bahwa.
Dunia itu selalu diturunkan berpasangan.
Ada laki-laki, perempuan, siang, malam.
Jadi kalau kita bicara, oh kenapa
Itu palsu? Karena yang aslinya pasti ada.
Jadi kalau sekarang kan kemarin kita pernah.
Ribut-ribut Kanjeng Dimas, Kanjeng Dimas gitu ya.
Dimas Kanjeng. Ya, Dimas Kanjeng, kebalik-balik, maaf.
Bahwa orang kalau dia memang bisa.
Melakukan sesuatu yang berkaitan dengan.
Penggandaan ya diem diem aja.
Karena uang itu sensitif.
Dia menggandakan uang itu memang sebenarnya ada.
Sebetulnya ada, tapi konteks menggandakan uang.
Bukan seperti yang sekarang terjadi pada Dimas Kanjeng.
Orang mau menggandakan ya diem aja dalam rumah.
Dia bikin aja sendiri. Kurang lebih seperti itu.
Kalau dia punya kemampuan dengan kaitan dengan uang.
Karena kan jumlah uang kan dibatasi.
Nggak bisa sembarangan. Ya, dan ada nomor serinya, saya juga bingung.
Kalau ada nomor serinya digandakan.
Berarti kan ada dua uang yang nomor serinya.
Berganda, betul. Iya.
Dan dalam konteks.
Banyak hal yang tidak mungkin menjadi mungkin.
Bahwa Indonesia diciptakan dari sebuah sejarah yang luar biasa.
Kita dengar Prabu Siliwangi.
Kita dengar Kian Santang.
Dan lain-lain itu luar biasa.
Dan itu semuanya berkaitan dengan dunia spiritual.
Jadi Anda mau mengatakan bahwa.
Ada yang palsu.
Tapi ada yang asli dan Anda termasuk yang asli.
Biasanya kalau yang datang.
Ke tempat Anda tuh?
Segala macam, ya, sakit berobat dan lain-lain.
Dan biasanya memang orang berobat.
Ke tempat saya saat mengetahui.
Situasi medis tidak mampu.
Dia berarti butuh sesuatu yang lain.
Yang dianggap secara nalar, oh ini sudah selesai.
Jadi biasanya datang ke saya udah parah.
Situasinya kalau sakit apa segala macam.
Itu kan ada yang namanya pengobatan alternatif ya.
Seperti misalnya untuk mendapatkan jabatan.
Supaya ada yang jatuh cinta sama dia.
Dan yang klasik klasik seperti itu.
Banyak, dan justru belakangan beberapa pasien saya.
Jadi yang katanya oh.
Orang yang teknologinya tempatnya itu luar biasa.
Berpikir secara sains saja.
Enggak juga, karena saya punya pasien juga beberapa juga.
Dan beberapa dari mereka justru orang-orang yang terpandang.
Di alamnya sana.
Di luar negeri sana.
Oke, jangan-jangan Brad Pitt juga pasien Anda.
Dan berhasil semua?
Insya Allah berhasil. Berhasil semua.
Oke. Pak Sunarto.
Bagaimana Bapak melihat fenomena yang
Dua terakhir inilah ya. Ini kita bicara.
Dan juga Gatot Brajamusti.
Dua-duanya mengklaim sebagai.
Punya kesaktian dan lain sebagainya.
Dan pada akhirnya orang bisa melihat.
Yang satu penyalahgunaan narkoba.
Yang satu lagi penipuan. Bagaimana Anda melihat itu, Pak? Ya.
Ini hal-hal yang
Karena di dunia ini ada pemenuhan kebutuhan.
Jadi yang pertama kali saya melihat.
Konsep pemikiran mereka.
Jadi di Indonesia.
Ini sangat erat sekali.
Alam pemikirannya masih alam pemikiran.
Yang pertama dan yang kedua.
Sebagaimana yang ditunjukkan oleh Pak Tamrin.
Yaitu alam pemikiran yang teologis.
Naik lagi baru alam pemikiran.
Metafisis yang berupa simbol-simbol.
Termasuk keris ini.
Kemudian baru ke alam positivis.
Logis ini yang didasari.
Dengan ilmu pengetahuan.
Sejak kecil.
dari yang kita lihat
Informasi.
Dari orang tua, dari tetangga, dari pejabat. Dari lingkungan.
Bahwa ada dunia sini dan ada dunia sana.
Konsepnya bahwa manusia itu.
Bukan secara physically saja.
Manusia itu terdiri dari tubuh, jiwa, dan roh.
Tubuh bisa diamatin dengan eksperimen-eksperimen.
Tubuh ini menggunakan hukum.
Hukum fisiko, kimia, biologi. Nah, baru jiwa. Jiwa itu pengamatannya nggak bisa diamatin secara langsung.
Namun efeknya yaitu tentang
Perilaku, baru roh.
Roh itu dinyatakan bahwa.
Hanya sedikit manusia itu.
Mengetahui tentang roh.
Ini kita singkirkan dulu, eliminasi dulu ya.
Ruh itu kaitannya dengan keagamaan ya.
Jadi saya hanya membahas.
Tentang physically sama yang jiwa.
Jadi perilaku orang-orang Indonesia.
Ini adalah perilaku.
Yang bersifat materialistis.
Jadi kelompoknya ini apakah
Dimas Kanjeng, begitu juga.
Itu perilaku yang menunjukkan keserakahan.
Belum ada rasa syukur lagi.
Dan dia mendapatkan.
Momentum dengan lingkungannya.
Karena lingkungan sangat membutuhkan.
Lingkungan sangat membutuhkan apa?
Ada semacam utopia dari masyarakat.
Dia menjadi kaya raya.
Dia bisa sejahtera.
Di sinilah ada konsep sejak kecil.
Dunia sana, dunia spiritual yang dikatakan.
Dunia gaib. Apalagi.
Dalam dunia gaib, orang Indonesia.
Ada pengertian tentang jin.
Supranatural, bahwa jin itu.
Mampu memindahkan barang-barang.
Padahal jin apabila
Ditinjau dari etimologi dari jana.
Yang tersembunyi, yang tidak kelihatan.
Kalau dicari sulit ketemu.
Ini termasuk jin.
Ini perlu reinterpretasi lagi tentang.
Jin ataupun dunia gaib itu tadi.
Sayangnya orang Indonesia.
Itu dalam posisinya.
Dari penderitaan. Jadi orang
Pakai narkotika, karena.
Merasa dirinya tuh sumpek, ada penderitaan.
Setelah minum itu jadi.
Happy. Ini membebaskan.
Ada apalagi konsepnya.
Dari Dimas Kanjeng ingin.
Membebaskan orang-orang.
Yang menderita kekurangan uang.
Kekurangan jabatan dan lain sebagainya. Lah.
Ada kekosongan jiwa.
Kekosongan jiwa inilah celah-celahnya.
Orang-orang yang mempunyai kelebihan.
Namun hanya saja.
Kelompok-kelompok seperti ini.
Ini ya tadi yang disebutkan teman saya itu.
Memang egonya tinggi.
Yang asli ada. Orang yang betul-betul.
Konsultan spiritual itu adalah.
Sepi ing pamrih. Ya, kalau orang datang.
Buka iklan. Inilah contohnya.
Jadi Dimas Kanjeng ini.
Melalui anak buahnya.
Itu membuat janji.
Janji kelak suatu saat.
Uangnya bisa mengembang.
Jadi banyak. Sama kalau janji-janji.
Di dalam bidang spiritual.
Ataupun di dalam keagamaan ada yang dikatakan.
Itu janji dia akan
Mendatang. Kelak suatu saat di
Akhir zaman mengenai masalah.
Surga, masalah neraka.
Masalah kematian, sehingga.
Mereka menyembunyikan itu.
Dengan dalih-dalih seperti itu sehingga
Manusia yang datang itu puas.
Mendapatkan jawaban. Oh, ada harapan.
Ada janji yang dia penuhi.
Walaupun dia harus berkorban dengan.
Uang yang banyak agar hidupnya bisa.
Sejahtera. Itu menurut janji-janji mereka.
Oke, tetaplah bersama kami.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Nah, inilah yang menjadi orang-orang yang kepingin punya jabatan dan lain sebagainya. Orang sering menganggap bahwa Soekarno.
Bagi orang yang nggak ngerti, ada orang-orang.
Tertentu ini dengan kekuatan.
Gaib ini bisa menarik uang.
Uang yang ada di masyarakat.
Ini bisa menggandakan uang.
Terus mereka percaya.
Pokoknya jangan mudah percaya, Mas.
Kalau mudah percaya, tidak kritis, mudah dibohongin.
Begitu Pak ya.
Ini bergerak itu bukan karena
Gaib. Oke. Bagi orang yang ngerti, nggak ngerti ya gaib karena ketidaktahuannya.
Ini kenapa bisa begini? Ini karena ada suhu panas yang kita keluarkan dari.
Tangan. Dari badan kita. Iya. Jadi kertasnya memang kertas ini bereaksi dengan suhu tubuh.
Ada energi dari kita. Nah, panas itu merupakan suatu energi. Nah, ini kadang-kadang.
Dimanfaatkan orang-orang yang mempunyai niat tidak baik. Nah, jadi ada niat.
Dahulu. Jadi Gatot Brajamusti sama Dimas Kanjeng itu sudah punya niat.
Tidak baik. Apabila sudah niat tidak baik, kemudian ada peluang untuk
Berbuat, nah itulah jadilah niat tidak baiknya. Nah ini istilahnya seperti
Sudah bertepuk tangan. Masyarakat membutuhkan, shortcut membutuhkan.
Keinginannya mudah tercapai, banyak orang-orang yang menderita di luar.
Kesulitan pekerjaan, nggak punya uang, banyak kebutuhan, akhirnya.
Dapat informasi yang dikatakan Dimas Kanjeng beserta anak buahnya membuat.
Opini publik bahwa Dimas Kanjeng itu orang yang hebat, orang yang sakti.
Mampu bisa menggandakan uang. Dan terbukti bahwa Dimas Kanjeng apalagi.
Sudah menggunakan banyak keris, mengambil keris dan lain sebagainya, dan Dimas.
Kanjeng secara sosiologisnya seakan-akan ada legitimasi, seakan-akan legitimasi.
Bahkan Dimas Kanjeng itu ditahbiskan menjadi raja yang bergelar Sri Rajasa.
Itu ditahbiskan pada bulan Januari, tanggal 11 Januari tahun 2016. Saya mendapat
Informasi dari orang-orang yang mempunyai organisasi itu. Ternyata yang
Mentahbiskan itu adalah asosiasi kesultanan dan kerajaan. Ya, padahal asosiasi.
Itu sudah diberhentikan oleh para pendirinya. Nah, ini legitimasi masyarakat.
Sehingga menganggap Dimas Kanjeng adalah orang yang sakti, orang yang mampu.
Ataupun mudah membantu orang untuk.
Meringankan beban penderitaan orang lain. Pada akhirnya ujungnya kekuasaan juga ya.
Nah, kekuasaan. Ini sebenarnya fenomena kekuasaan yang mencuat dalam.
Berbagai macam wujud. Nah, jadi sudah jelas itu kekuasaan. Nah, tapi yang saya
Ingin mau tambah ada dua hal. Yang pertama adalah yang saya katakan.
Saintifik tadi, positivistik itu menurut pemahaman ilmiah abad 17.
Nah, pada saat sekarang ini perkembangan ilmu pengetahuan justru makin
Dekat ke pemahaman yang dikatakan Mas tadi, yang sesuatu yang selalu.
Berpasang-pasangan. Nah, saya nonton di Da Vinci Learning itu, saluran Da Vinci Learning.
Itu mereka bisa buktikan bahwa dalam fisika kuantum itu ada matter dan ada.
Antimatter. Jadi sesuatu yang Ada antimateri. Ada materi antimateri.
Nah, sesuatu yang kosong itu sebenarnya tidak kosong. Energi. Bukan hanya.
Energi, tapi memang di situ ada dua hal itu, yaitu materi dan antimateri, dan mereka.
Dalam kecepatan yang tinggi sekali sehingga hanya sekejap.
Hilang lagi, sekejap hilang. Jadi saya pikir jangan dulu mengenyampingkan.
Kemungkinan eksistensi dari sesuatu yang selama ini kita tuntut supaya bisa.
Kasat panca indera. Belum tentu loh. Ada sesuatu yang ada tapi tidak kasat.
Panca indera. Nah, saya kira kita harus buka kemungkinan itu. Bagaimana?
ini soal shortcut tadi menarik apa yang dikatakan oleh pak sunarto tadi ada upaya untuk mendapatkan sesuatu yang bisa dikonsumsi

Ada upaya untuk mendapatkan sesuatu dengan cara yang instan, lebih mudah dan.
Nah, Kikusumo ini menyediakan jasa itu.
Gini, pada prinsipnya di dalam masyarakat Indonesia itu secara umum kehidupan sedang seperti ini.
Banyak orang yang suka berandai-andai. Gue pengen A, gue pengen B, gue pengen C.
Dan itu tidak terbatas. Kalau ditanya seorang apa namanya, orang punya uang 100.
Lu mau nggak punya uang 1.000? Tentu mau. Udah punya 1.000, lu mau nggak punya uang 10.000? Ya tentu mau. Terus.
Selalu mengejar itu. Dan konteks itulah yang akhirnya banyak digunakan oleh para oknum.
Untuk melakukan tindakan-tindakan termasuk penipuan, penipuan kesembuhan, penipuan kekayaan, penipuan jabatan, dan lain-lain.
Nah, di tempat saya saat ini yang paling banyak.
Adalah permintaan-permintaan yang berkaitan dengan kepangkatan.
Jadi orang yang tadinya jadi A pengen jadi B.
Naik ke atas.
Ya, seperti itu.
Makin banyak orang seperti itu.
Ada calon bupati, gubernur, wali kota?
Banyak ya? Sangat banyak.
Kita akan kembali dengan dialog ini, tapi kita saksikan bersama terlebih dahulu penelusuran yang dilakukan oleh rekan kami berikut ini terkait topik yang kita bicarakan hari ini.
Titik insum dina awak, titik insum dina badan, sagala rupa anu kotor, sagala rupa doroy, sagala rupa rereget nu aya dina awak, nu aya dina badan nyuhunkeun dikaluarkeun.
Apakah Anda pernah melihat paranormal yang sedang membuka aura?
Kami menyaksikannya langsung.
Saat seorang paranormal muda berusaha membersihkan energi negatif pasiennya.
Kami menjumpai Santi Nuryani, lebih dikenal sebagai Ana Cike.
Menurut pengakuannya, ia telah memiliki bakat paranormal sejak usia 15 tahun.
Menariknya, Anam menjelaskan bahwa masyarakat sebenarnya bisa memahami klenik menggunakan logika.
Teteh kan terima pasien ya.
Berbagai macam orang yang punya masalah, keluhan datang ke Teteh.
Nah, Teteh tuh ngobatinnya tuh gimana sih Teh? Bisa dijelasin nggak sih?
Jadi dalam hal apa? Kalau misalnya saya ngobatin untuk kebanyakan orang datang ke sini untuk membuka aura.
Jadi biasanya sebenarnya sebelum saya melakukan pengobatan, saya akan banyak sharing sama pasien tersebut, sama orang tersebut.
Curhat, ya saya kasih semangat, saya kasih support.
Karena otomatis dengan orang mempunyai semangat hidup, dengan keceriaan, di situ aura positifnya pun akan keluar.
Secara psikologis seperti itu.
Secara psikologis seperti itu.
Orang yang datang tadinya nangis-nangis sampai pulang bisa tertawa dan dia merasa segar.
Segar karena memang di sini pasti saya juga akan memandikan, menyuruh dia mandi.
Mandi dengan media bunga, minyak-minyak yang saya pakai.
Setelah mandi, setelah dia segar, baru saya bukakan cakranya, cakra aura.
Dan sebenarnya metode.
Yang saya pakai juga sebenarnya di salon-salon ada totok aura, totok apa.
Mungkin kalau saya membuka cakra auranya dengan kekuatan energi lebih yang ada di badan saya.
Lalu bagaimana logika dari kegiatan paranormal yang cukup umum dilakukan?
Yakni semedi alias meditasi.
Meditasi pun dapat mudah dijelaskan secara logis.
Bagi paranormal, meditasi berfungsi untuk membersihkan diri dari energi negatif pasien.
Yang diobati, sekaligus mengumpulkan energi positif dalam tubuh.
Paranormal umumnya memilih lokasi meditasi di tempat-tempat terpencil.
Seperti gua ataupun air terjun.
Alasannya, karena lokasi tersebut jauh dari aktivitas kesibukan.
Dan memiliki kandungan oksigen yang melimpah.
Meski dunia klenik bisa dipahami secara akal sehat,
Pada kasus-kasus tertentu seperti santet dan teluh,
Tak bisa disembuhkan dengan usaha mandiri korban.
Korban santet harus mendapat pertolongan dari paranormal.
Untuk mengeluarkan material dari dalam tubuh korban.
Bagaimana kalau kita bicara soal santet, teluh gitu kan?
Terkadang ada kasus-kasus yang di luar masuk akal gitu kan.
Saya sendiri juga kalau misalnya membaca di berita.
Ada yang di dalam tubuhnya tuh bisa ada jarum atau apa.
Nah, itu penjelasannya secara logika tuh bagaimana tuh?
Sebenarnya gini, memang banyak sekali kejadian itu bisa dibilang yang seperti itu adalah teluh.
Karena teluh, santet itu ada berbagai macam.
Tapi banyak orang memang sudah sangat lekat.
Apabila kena teluh atau santet bisa keluar jarum atau paku.
Itu banyak kejadian mungkin ya.
Tapi sebenarnya itu ada penjelasan ilmiahnya, Mas.
Jadi seperti ini. Ini adalah misal, ini paku.
Paku ini sebenarnya adalah benda padat.
Benda padat yang dimaterialisasi ke energi.
Ditransformasi ke energi, dimaterialisasi ke energi.
Dan kebanyakan, tapi mohon maaf sebenarnya pelaku-pelaku oknum-oknum yang menjalankan santet.
Biasanya mereka bekerja dengan jin.
Dengan bantuan jin.
Dengan bantuan jin.
Dengan bantuan jin.
Dan dengan bantuan jin setelah ini dimaterialisasi menjadi energi.
Dibawalah oleh bantuan jin tersebut, dimasukkan kepada siapa yang akan ditujukan. Jin itu Yang ditujukan.
Setelah ada di dalam badan,
Benda tersebut akan dimaterialisasi lagi Kembali padat. Jadi padat.
Tapi setelah padat dia tidak akan utuh.
Makanya apabila ada pencabutan benda-benda yang memang ada di dalam badan,
Bisa dilihat barangnya tidak utuh.
Bendanya tidak utuh, sudah melengkung ataupun sudah berbeda.
Karena memang hasil materialisasi dari padat ke energi.
Dari energi ke padat lagi.
Sejatinya manusia tak perlu meminta-minta kepada alam gaib untuk mencapai tujuannya.
Banyak manusia yang justru terjerumus karena tidak membentengi diri dengan keimanan dan akal sehat.
Seperti yang terjadi dalam kasus yang berkembang belakangan ini.
Karena sejatinya tidak ada yang namanya penggandaan uang.
Tidak ada, bohong.
Mau sesakti apa pun, karena saya tahu tidak ada manusia yang sakti, gaib yang sakti.
Semuanya hanya ijabah dan kehendak Allah.
Kalaupun kita mau menggandakan uang,
Apa salahnya sudah punya uang 100 juta, 1 miliar?
Kenapa kita tidak sodakohkan hanya sepelintir?
Karena yakin pasti di situ akan mengganda amalan kita.
Kunci hidup sehat cukup dengan ikhlas.
Keikhlasan menyembuhkan dan menghindari penyakit hati.
Jika seseorang memiliki keikhlasan serta melakukan perintah Tuhannya,
Maka ia akan selalu memiliki energi positif dalam hidupnya.
Arief Kurniawan, Cimahi, Jawa Barat. Dewi Padi, Dewi Sri.
Misalnya begitu, ada penjelasan dari Pak Sunarto. Ya, saya pikir barangkali tadi kan saya sudah sampaikan bahwa gejala klinik ini merupakan suatu keniscayaan.
Karena tahap masyarakat kita yang mempunyai pola pikir tertentu yang metafisikal yang dominan.
Dan kemudian karena kekuasaan itu selalu ada dalam masa apa pun, dalam kehidupan bersama kita.
Keniscayaan dari klinik ini sekarang itu kemudian dia berhimpit dengan keinginan orang untuk melakukan sesuatu.
Nah, keinginan untuk memakai jalan pintas yang kalau dalam bahasa Jawanya mereka bilang sadek sanyet itu, itu.
Itu sekarang zaman modern ini dengan zaman digital, dengan teknologi maju, justru makin parah.
Karena kehidupan modern sekarang.
Itu pola pikir, membentuk pola pikir manusia untuk mendapatkan semuanya dengan cepat.
Yang disebut dengan keadaan.
Perkembangan teknologi dan ilmu pengetahuan mendukung kepada suatu sikap yang instan.
Karena sekarang ini kan semuanya instan.
Kita punya smartphone yang kita cuma sentuh, terjadi.
Kemudian kita mau makanan yang instan, ada semua.
Sehingga kehidupan modern sekarang dengan teknologi yang hebat justru sangat menonjol instannya itu.
Nah, jadi kecenderungan kita dari masyarakat yang transisi yang memang suka instan.
Pada abad pertengahan dulu di Eropa, itu mereka punya satu semboyan namanya Carpe Diem.
Carpe diem artinya reguklah hari ini.
Nah, jadi memang dalam masa transisi itu kecenderungannya reguklah hari ini.
Kalau dalam bahasa Jawa barangkali mumpung isme.
Nah, mumpung isme dan mau cepat instan itu makin parah justru karena masyarakat modern.
Pak Sunarto bagaimana?
Sebenarnya kata klenik ini dahulunya itu bukan diartikan seperti ini.
Ini kita merujuk pada sejarah zaman dahulu kaitannya dengan kekuasaan tadi.
Kembali ke soal kekuasaan. Kekuasaan.
Jadi ini sebenarnya kalau pemerintah yang resmi akan melihat itu sebagai.
Bukan, ya sebagai ancaman, sebagai kerudung-kerudung subversi.
Karena itu di Kejaksaan Agung kan ada satu tim badan koordinasi yang mengamati aliran-aliran kepercayaan.
Karena memang setiap kekuasaan akan selalu curiga.
Bahwa ini mereka lagi bergerak dengan sesuatu untuk merebut kekuasaan, tapi ditutup dengan sesuatu yang klinik atau sesuatu yang religius gitu.
Maaf, saya akan jelaskan dahulu.
Jadi sejak tahun 65 setelah peristiwa komunisme itu, sehingga di kejaksaan itu ada lembaga intelijen yang ngurusin kaitannya bidang kepercayaan.
Ini masalahnya politik.
Sebelumnya ini adalah masalah spiritual.
yang mana ini boleh dikaitkan dengan kekuasaan
Ini boleh dikatakan sempalan dari agama.
Ini khusus spiritual.
Karena saat itu para penguasa, para pejabat itu ada yang mencari dukungan pada orang-orang spiritual.
Nah, ini dianggap ada kelompok-kelompok sempalan ini yang beraliran komunis.
Sehingga kelompok-kelompok aliran kepercayaan ini dimarginalkan, dicurigai.
Padahal orang-orang yang berkepercayaan pada Tuhan Yang Maha Esa ini perilakunya baik.
Hanya mendapat ya mendapat cap.
Bahwa ini kelompok kiri, kelompok subversif.
Inilah yang disayangkan.
Padahal kelompok orang-orang yang kepercayaan ini, penghayat kepercayaan.
Saya kebetulan juga saya aktif di dalam kelompok kepercayaan di justru ini.
Ini berbeda dengan kelompok-kelompok yang mayoritas.
Inilah nasib seorang nasib kelompok minoritas seperti itu.
Di mana saja.
Namun orang kepercayaan, orang spiritual tetap tabah dan sabar.
Ki Kusumo, saya jadi penasaran kalau misalnya orang seperti Ki Kusumo ini ada banyak.
Sebenarnya mereka bisa menjadi apa namanya, menjadi solusi berbagai permasalahan negara nih sebenarnya.
Gini, jadi tadi saya udah katakan.
Bahwa kita itu kalau bicara asli dan palsu selalu ada.
Sekarang ini memang oknumnya kebanyakan.
Banyak orang yang asli justru jadi ketutup sama yang tidak asli, yang palsu.
Nah, kalau bilang mencari solusi.
Saya pikir semua bisa menjadi solusi.
Karena Indonesia itu luas dan latar belakang Indonesia adalah dunia spiritual.
Kita kembali ke zaman dulu.
Anak-anak kecil aja sekarang kita tanya.
Dari zaman dulu sampai sekarang.
Dia langsung jawab loh.
Nggak usah kita ceritain.
Dia jawab juga.
Artinya dunia itu sudah dekat dengan kita.
Jadi kalau kita bicara dunia spiritual sangat bisa banget.
Dan banyak tokoh-tokoh politik, tokoh-tokoh ahli strategi negara mempertanyakan segala sesuatu yang berkaitan dengan perkembangan bangsa.
Perkembangan negara dengan tokoh-tokoh spiritual.
Bahkan banyak juga presiden presiden yang memang menganut aliran aliran tertentu untuk menjalankan sistem pemerintahannya.
Nah, tapi maksud saya gini.
Sekian banyak orang seperti Ki Kusumo yang punya kemampuan untuk menyelesaikan masalah.
Apa namanya, menjadi solusi gitu.
Nggak selesai-selesai juga masalah kita.
Manusia terbatas, masalahnya banyak.
Atau memang hanya.
Sama seperti kita bicara presiden.
Tahun lalu presiden jangkanya.
Begini-begini, ternyata masalahnya nggak selesai juga.
Besar, artinya sebuah masalah itu banyak.
Nggak gini, presiden nggak kayak Ki Kusumo yang bisa menjadikan orang naik jabatannya atau kemudian bisa jadi bupati, gubernur, dan wali kota.
Presiden adalah orang yang dipilih gitu kan.
Orang seperti Anda kan memberikan solusi gitu.
Nah, harusnya bisa selesai dengan cepat nih masalah kita.
Karena tetap biar bagaimanapun selalu ada namanya ada asin, ada manis.
Itu selalu diturunkan berpasangan.
Kita tidak akan pernah tahu.
Tidak pernah paham apa itu siang kalau tidak ada malam.
Itu udah proses dari dulu.
Jadi kalau ada penyakit ada obatnya.
Kalau sekarang ada masalah pasti ada solusinya.
Ada solusi pasti ada masalah.
Itu akan terus.
Atau mungkin yang bisa dipecahkan oleh Pak Bapak ini adalah masalah-masalah yang mikro pada tingkat individu.
Jadi bukan pada yang hal makro besar dalam negara atau masyarakat.
Misalnya ada satu orang di setiap kelurahan kan sebenarnya kan.
Individu-individu diselesaikan satu persatu, akhirnya selesai semua masalah.
Oh, enggak juga.
Karena masyarakat itu kan bukan kentang potatoes itu yang kita masukkan dalam satu karung.
Masalahnya gini deh, Prof.
Misalnya masalah kesejahteraan saja.
Saya tadinya nggak punya rumah, mau punya rumah.
Itu bisa dicari solusinya.
Pada dasarnya setiap orang punya garis yang berbeda-beda dari sejak awal.
Orang yang memang sangat pintar, setengah pintar, dan luar biasa pintar itu berbeda-beda saat dia melakukan sebuah perbuatan.
Orang yang pintar banget mungkin mengerjakannya 1-2 hari.
Setengah pintar mungkin satu minggu.
Yang lain mungkin lain lagi.
Berarti kalau misalnya orang datang ke Anda gitu, dilihat dulu.
Garis dasar dia tetap ada.
Kalau dia datangnya pendek, tiba-tiba saya suruh tinggi, ya nggak bisa.
Ada sebuah proses.
Kenapa Tuhan menciptakan satu minggu 7 hari, satu bulan 30 hari?
Berarti milih-milih juga ya?
Enggak, saya tidak milih orang.
Bukan, maksudnya orang ini ada yang berhasil, bisa berhasil.
Ada yang ya jauh nih.
Enggak. Semuanya saya kerjakan.
Intinya saya akan ngomong dari sejak awal.
Masalahmu begini, begini, begini, solusimu ini.
Kalau saya bilang pasti sembuh, pasti sehat, pasti selesai.
Ya apa bedanya berarti saya Tuhan.
Tidak boleh begitu.
Artinya dalam proses ini manusia ya berusaha.
Ini yang kita kerjakan selama ini yang kita buat selama ini.
Selama ini yang kita kerjakan ya orang berhasil kok.
Ya orang bisa kok, kurang lebih begitu.
Ada tanggapan yang lain, Bapak-bapak?
Ya, jadi barangkali ada kategori-kategori orang yang datang ya.
ada orang yang sudah berhasil
Punya modal gitu yang cukup gitu, modal spiritual.
Yang cukup gitu untuk dibantu lebih lanjut.
Ada yang masih kurang sekali.
Mungkin dia mengkategori kategori itu kan dulu, baru dia membantu gitu.
Kalau dibilang pasti ya tidak ada yang pasti semua.
Semua tidak ada yang pasti.
Apakah orang makan pasti kenyang? Belum tentu juga.
Banyak juga orang makan nggak kenyang-kenyang juga banyak.
Ya, contohnya koruptor itu nggak kenyang-kenyang kalau makan.
Masyarakat tuh ingin kepengen cepat sekali.
Menyelesaikan masalahnya sih.
Sehingga seakan-akan dunia spiritual ini sebagai jalan satu-satunya untuk shortcut.
Spiritual ini berhubungan dengan spiritual saja.
Yang fisik berhubungan dengan fisik.
Hanya bedanya tadi pada zaman sejak dahulu kala itu.
Orang-orang spiritual diminta bantuannya.
Terpaksa kalau diminta bantuannya, ya saya doakan.
Itu contohnya ya.
Tidak habis-habis bicara soal ini, tapi terima kasih.
Bapak-bapak atas waktunya.
Kita akan membahas ini di lain kesempatan.
Klenik, kata ini dikaitkan segala sesuatu yang berhubungan dengan.
Dunia gaib, paranormal, dukun, jimat, jin, siluman, dan barangkali kawan-kawannya.
Menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia,
Klenik artinya kegiatan perdukunan dengan cara-cara yang sangat rahasia.
Dan tidak masuk akal, tetapi dipercayai oleh banyak orang.
Karena tidak kasat mata, klenik.
Sering dikatakan bohong belaka.
Kegiatan yang terlewat batas, dan sejenisnya, dan sebagainya.
Tapi apakah kita sadar agama juga salah satu bagian dunia yang tidak terlihat?
Agama mengajari kebenaran universal yang berlaku di semua dimensi.
Dimensi nyata dan dimensi gaib.
Proses transformasi kehidupan melewati dua dunia.
Lahir di dunia nyata dan mati ke dunia gaib.
Manifestasi dalam doa dan ibadah adalah menjembatani antara dunia batin dan dunia nyata.
Untuk menjalankan proses kehidupan agar sesuai dengan yang diharapkan.
Melesetnya pemahaman dan minimnya pengetahuan menyebabkan korban penipuan.
Ibarat ekonomi, ada permintaan, ada penawaran.
Keduanya saling mengisi hingga terjadi praktik penipuan yang ada hanya angan-angan tanpa usaha nyata.
Karena secara logika, mana ada uang 2 juta beranak menjadi 1 miliar.
Atau bahkan narkoba dipercaya menjadi makanan jin.
Saya Alvito Dinova Ginting, sampai jumpa.